Masih soal perayaan Natal, kalau tadi saya ajak Anda ke New York, Amerika Serikat.
Soal bagaimana suasana Natal di sana, ternyata seru sekali ya.
Bahkan harga hotel katanya murah kalau di New York, soalnya pada pulang kampung mudik juga.
Sekarang saya ajak Anda untuk ke Eropa, mengetahui suasana Natal di sana.
Sudah ada warga negara Indonesia yang di Frankfurt, Jerman, Monalisa Putri.
Halo Mona, selamat malam.
Halo, Mona, selamat siang dari Frankfurt.
Oke, Mona, seperti apa sih perayaan dan juga tradisi Natal mungkin di Frankfurt, bisa diceritain dong ke kita?
Oke, jadi kalau di Eropa ini kebanyakan banyak beberapa Christmas market di Eropa.
Kebetulan sangat megah dan memang Christmas market ini sangat ditunggu-tunggu oleh beberapa European untuk setiap tahunnya.
Dan kebetulan untuk tanggal 24, 25 sayangnya sangat sepi.
Karena memang hari hari ini adalah hari-hari di mana kebersamaan keluarga.
Intinya seperti itu.
Oke, tapi kita tahu beberapa tahun terakhir ya di Eropa.
Begitu mewaspadai aktivitas terorisme yang memang ditakutkan kembali terjadi di sana.
Ini berdampak nggak pada perayaan Natal tahun ini?
Jadi banyak sekali sekarang polisi yang kontrol.
Dan kita bisa lihat di setiap sisi turistik.
Banyak sekali polisi berlalu lalang.
Dan juga banyaknya beton-beton yang ditempatkan di tempat-tempat turistik.
Ini untuk menghindari adanya truk-truk atau misalnya suatu terorisme yang akan terjadi.
Jadi banyak sekali beton-beton dan jalan-jalan yang ditutup.
Misalnya untuk Christmas market sendiri, jalanan itu pun ditutup untuk jalur mobil.
Oke, kalau tadi Mona mengatakan biasanya tanggal 24, 25 ya makan.
Sama keluarga lah atau ngumpul aja gitu di rumah.
Tapi kalau warga negara Indonesia lain biasanya ngapain kalau merayakan Natal di sana?
Ada undangan nggak sih, suka ada undangan dari pihak kedutaan gitu?
Ya, biasanya undangan bermacam-macam ya.
Jadi biasanya sebelum Natal sendiri, biasanya hari Sabtunya atau tanggal 24-nya pun juga biasanya ada kebaktian di KBRI pun.
Di KBRI sendiri maksudnya.
Jadi sehabis itu biasanya ada makan-makan bersama.
Di KBRI ataupun kita sendiri beberapa orang Indonesia berkumpul di salah satu apartemen, terus kita makan-makan bareng deh.
Jadi kayak kita tuh merindukan suasana Natal sendiri, kebersamaan bersama keluarga.
Tapi bisa digantikan oleh teman-teman sendiri, teman-teman perjuangan sendiri di Eropa ini.
Tapi kalau ngumpul menunya menu Indonesia?
Tetap ada sambal.
Tetap ada sambal ya.
Oke, baiklah kalau gitu.
Mona Lisa, selamat hari Natal, terima kasih sudah ngobrol-ngobrol sama kami di CNN Indonesia Connected.
Banyak, iya.